Setelah menempuh perjalanan 6,5 jam, kapal Kelimutu pengangkut wisatawan yang terjebak di Karimun Jawa, Kabupaten Jepara, Jawa Tengah akhirnya tiba di Pelabuhan Tanjung Mas Semarang Rabu dini hari.
Raut gembira menghiasi wajah 451 wisatawan lokal dan 49 wisatawan asing yang turun dari kapal.
Menurut jadwal, mereka semestinya kembali dari berlibur di Karimun Jawa pada akhir pekan lalu.
Tapi kapal penyeberangan rutin tidak beroperasi karena terhalang ombak besar setinggi 4 meter.
Mereka baru bisa meninggalkan pulau menggunakan kapal besar sekelas Kelimutu sepanjang 99 meter dan tinggi haluan 9 meter yang sanggup melewati ombak setinggi 6 meter.
Mayoritas wisatawan mengaku bisa memahami masalah yang mereka hadapi adalah akibat cuaca buruk.
Mereka mengaku tidak kapok berkunjung ke Karimun Jawa. Namun ada juga yang menganggap pemerintah lalai mengantisipasi dampak cuaca buruk di Laut Jawa yang biasa terjadi pada akhir tahun.
mereka mengaku tidak kapok berkunjung ke karimun jawa yang biasa terjadi pada akhir tahun
Semarang membantah pihaknya lalai.
Bupati justru menilai pihak Biro Wisata yang mengabaikan peringatan cuaca ekstrim dari BMKG.
Dari BMKG itu sudah memberikan warning sejak tanggal 22 sampai akhir Desember itu cuaca ekstrim.
Nah, ini sudah kita berikan jauh-jauh ke Biro Travel Agent.
Nah, mungkin salah komunikasi aja lah.
Hingga Rabu 28 Desember masih ada 6 wisatawan yang tertahan di Karimun Jawa karena membawa motor.
Sementara 10 wisatawan lainnya pulang dengan mencarter pesawat.
Mereka merogoh kocek 130 juta rupiah untuk keperluan itu. Danang Cahyo, Semarang.